Kenapa diamankan, kan begitu.
Pastikan dulu di Saguling ini ya.
Skenario itu kan.
Kamu terangkan tadi.
Siap, yang mulia.
Oleh berarti bertiga kalian hadir di sana ya.
Bertiga, Yang Mulia. Baik.
Di dalam skenario itu apakah
Hanya tembak menembak.
Atau ada hal lain?
Pelecehan, yang mulia.
Pelecehan di mana?
Di 46, yang mulia. 46.
Ada diterangkan lagi.
Lebih lanjut tentang.
Pelecehan itu? Oleh siapa?
Cuma bilang almarhum melecehkan ibu.
Di 46 yang mulia.
Supaya terjadi tembak menembak.
Ternyata pelecehan itu ada enggak?
Yang di Duren 3?
Tidak ada, Yang Mulia.
Tidak ada ya.
Terus di dalam skenario itu ya. Siap, yang mulia.
Ada nggak disangkut pautkan?
Dengan terdakwa PC.
Bagaimana yang mulia?
Enggak, keterlibatannya lah.
Di dalam skenario itu, skenario itu.
Bapak Sambo cuma menjelaskan.
Ibu dilecehkan sama Joshua.
Terus ibu teriak.
Joshua nembak saya duluan.
Saya nembak balik ke Joshua.
Joshua yang mati yang mulia.
Kamu tidak ada di tembok.
Saya ditembak duluan, Yang Mulia.
Skenario nya kena atau enggak?
Tidak ada yang.
Tidak ada dibilang untuk kena atau tidak yang mulia.
Sudah pintar menembak rupanya.
Saya tahu menembak, yang mulia.
Siapa lebih pintar kamu menembak daripada Yosua?
Saya sama almarhum belum pernah latihan sama-sama soalnya, Yang Mulia.
Belum pernah latihan.
kalau sama aju dan lain saya pernah latihan sama sama
Coba dulu gambarkan dulu.
Ini di Duren 3 ini.
Siap yang mulia.
Supaya kamu mengerti.
Pada saat kamu tadi di Duren 3.
Kamu bersama dengan terdakwa Sambo.
Kan gitu ya, berdua ya?
Sebelum terjadi insiden itu.
Sesudah itu kamu bilang kamu naik ke atas.
Tidak, Yang Mulia.
Saya naik ke atas yang mulia.
Jadi pada saat tiba saya naik duluan ke atas, yang mulia.
Oh, kamu duluan.
terus saya naik
Pada saat kamu naik.
Siap, Yang Mulia.
Terdakwa Sambo belum.
Kemudian kamu bilang tadi di atas, berapa lama kamu di situ?
Tidak lama yang mulia.
Terus kamu turun.
Turun dengar suara.
Pak Sambo di bawah.
Itu bagian skenario apa enggak?
Oh, tidak, yang mulia.
Tidak ada, Yang Mulia.
Tidak ada skenario untuk saya naik ke lantai dua.
Ini kita cerita skenario dulu.
Skenario itu tembak menembak di mana?
Di Duren tiga yang mulia?
Maksudnya apakah di kamar mandi, apakah di kolam?
Ada kolam sana.
Ada kolam ikan.
Jelaskan di mana skenario itu dilakukan.
Tidak dijelaskan, yang mulia.
Jadi kok kamu tahu?
Di situ lokasinya.
Jadi kenapa saya di BAP yang mulia?
Pada saat pemeriksaan saya menjelaskan bahwa saya di tangga.
Saya turun dari tangga.
Itu karena saya menyesuaikan dengan apa yang dilakukan Pak Sambo yang mulia.
Berarti itu skenario.
Sebenarnya kamu naik apa enggak ini?
Memang naik yang mulia.
Berarti faktanya kamu naik.
Naik, Yang Mulia.
Ngapain kamu naik ke atas?
Tahu juga yang mulia.
Pada saat itu?
Kamu atau gimana?
Bingung yang mulia.
Karena saya tidak tahu mau ngapain juga pada saat itu yang mulia.
Tidak bisa menduga ya.
Siap, Yang Mulia.
Itu tangga ya.
Kalau dilihat dari kamar terdakwa Putri, itu kelihatan.
Kelihatan, Yang Mulia, cuma dekat.
Tadi kamu bilang kan pintunya.
Setengah terbuka ya.
Berarti setengah tertutup.
Itu terbukanya ke arah tangga atau gimana?
Terbukanya, izin yang mulia.
Ya, terbukanya itu kan pintunya gimana ya?
Memang kita belum ke lokasi.
Kalau dibuka setengah, nampak enggak tangga dari dalam?
Kelihatan yang mulia.
Tapi kalau dibuka penuh mungkin kelihatan yang mulia.
Di sini nggak ada mungkin.
siap ya mulia
Di sini ya.
Kalau tidak kelihatan, bilang tidak kelihatan.
Karena saya tidak pernah duduk di tangga yang mulia.
Saya tidak pernah juga duduk di tangga, yang mulia.
Kan kamu turun dari tangga.
Siap yang mulia.
Siap, Yang Mulia.
Kedengaran suara tembakan dari kamar kalau begitu?
Harusnya kedengaran yang mulia.
Itu jarak dari tangga ke pintu kamar itu berapa jauh?
Dekat, Yang Mulia.
Panjang ini mungkin yang mulia.
Berapa meter lah, berapa meter.
Kalau dekat.
saya tidak bisa memastikan ya mulia
Beda-beda persepsi kita.
Kalau untuk berapa meternya saya nggak bisa memastikan, yang mulia.
Baik, dari sini ke jaksa itu.
Nah, pada saat kamu di situ ya.
Kan saudara terdakwa Sambo nih.
Siap, Yang Mulia. Itu.
Arah dapur, yang mulia. Dari arah.
Dari arah dapur.
Bukan, Yang Mulia, dapur.
Dapur itu daerah kamar mandi.
Kalau masuk dari luar yang.
Dari carport luar.
Carport dalam, baru dapur.
Baru belok kanan langsung ke arah.
Ruangan di dalam ya.
Berarti melewati tangga itu juga dia?
Tidak, Yang Mulia.
Terus muncul dia bersama dengan.
Pertama masuk itu Joshua atau Ricky atau Kuat?
Almarhum paling depan yang mulia.
Yang kedua siapa?
Terus ke mana dia?
Di belakang aja yang mulia.
Di belakang siapa?
Di belakang almarhum yang mulia.
Selanjutnya ke mana dia?
Tetap di belakang yang mulia.
Saat terjadi tembakan juga dia di belakang?
Di belakang siapa?
Di belakang saya yang mulia.
Di belakangmu ya.
Terus kenapa bisa?
Siapa juga si Ricky?
Di belakang juga yang mulia.
Terus Joshua kenapa bisa dia bergeser?
Jadi ke depanmu.
Ditarik sama bapak yang mulia.
Itu tadi.
Berarti masuknya Joshua dari belakangmu.
Dan belakang.
Terus ditariklah dia ke depanmu.
Nah, itu posisinya.
Makanya si Ricky dan.
Tetap di belakang.
Tetap di belakang.
Mereka berdua tahu enggak?
Kalau itu di apa?
Ditarik Joshua ke depan.
Melihat, Yang Mulia.
Terus tadi kamu bilang kan.
Pertama disuruh berlutut dulu yang mulia.
Baru disuruh bilang ke saya.
Maksudnya kau tembak itu sama siapa kau tembak?
Ke ini nunjuk yang mulia.
Ke dinding atau
Itu suruhan ya, tembak, tembak.
Berapa kali dibilang?
Tidak ditembaknya yang mulia.
Kau tembak cepat.
Cepat ko tembak.
Begitu, nunjuk yang mulia.
Bukan ke dinding dibilang.
Tidak, Yang Mulia.
Terus kamu bilang tadi apa namanya?
Nggak tahu menahu lah.
Kamu kan polisi.
Tadi kamu bilang nggak tahu mananya yang kena.
Betul yang mulia.
Kenapa enggak tahu?
Kan berapa meter itu?
Dekat, Yang Mulia.
Jarak cukup dekat yang mulia.
Sekarat lah ya.
Tegaskan dulu ya.
Karena Joshua sudah meninggal.
Dan banyak korban-korban lain juga.
Kamu ingat terus terang karena sebagai saksi kamu di sini.
Kamu tidak berhak untuk.
Yang benar.
Yang jalan di sini.
Di sini tidak ada rekayasa.
Apa yang dilakukan terdakwa Sambo ini?
Tadi udah kamu.
Terdakwa Sambo nembak.
Korban sudah ambruk.
Sudah jatuh yang mulia.
Telungkup atau terlentang.
Telungkup, Yang Mulia.
Tadi kamu nggak ingat berapa kali tembakan itu ya.
Tak lama kemudian kamu cerita tadi terangkan bahwa terdakwa Putri keluar.
dibawa keluar sama sambu ya mulia
Dibawa keluar.
Nah, cara bawanya gimana?
Dipeluk yang mulia.
Wajah Putri itu ke mana?
Nggak kelihatan.
Melewati tangga atau gimana?
Kan dari kamar.
Dia bisa melihat si Joshua.
Saya tidak bisa memastikan, yang mulia.
Tidak bisa masih.
Kalau melihat atau tidak.
Pada saat terdakwa Putri lewat itu Ricky masih ada?
Langsung keluar yang mulia.
Sama-sama langsung mendahului keluar semua yang mulia. Saya.
Saya di belakang Bapak Ibu yang mulia.
Saya yang di belakang Bapak Ibu.
Setelah bapak ibu lewat baru saya ikut di belakang.
Kamu tadi bilang.
Sesudah kejadian itu ya.
Terus ketemu Romel ya.
Atau kamu apa, kelaparan?
Di dalam yang mulia, ketemu sama Bang Romer di dalam.
Suasananya pada saat itu terhadap terdakwa ini?
Apakah dia ada panik, tenang tenang aja, atau gimana?
Dia marah-marah yang mulia.
Si terdakwa Sambo marah-marah.
Marah sama siapa?
Marah ke kami yang mulia semua.
Ada panik ya.
Dia langsung keluar yang mulia.
Kalau wajah terdakwa Putri ini gimana?
Apanya, keadaannya, keadaan psikologinya.
Ada nangis atau
Pada saat itu sebelum.
Pada saat Bang Romer masuk itu memang.
Sempat ada terdengar Ibu Putri menangis, yang mulia.
Pak Hakim mau nanya dulu.
Sang ajudan ini ya.
Ya, banyak ajudan. Ya.
Ada 8 kami yang mulia.